Hingga Sabtu malam, puluhan rumah di kawasan Cipinang, Melayu, Jakarta Timur masih terendam banjir.
Akibat hujan deras yang mengguyur Jakarta sejak Sabtu sore.
Tidak hanya di Jakarta, banjir juga merendam ratusan rumah warga di pintu dua perumahan Pondok Hijau Permai.
Bekasi Timur dengan ketinggian mencapai
Cm. Hujan deras yang mengguyur Jakarta sejak Sabtu sore membuat air di Kali Sunter meluap.
Dan membanjiri ratusan rumah di kawasan Cipinang Melayu, Jakarta Timur.
Ketinggian banjir mencapai setengah meter dan hingga Sabtu malam banjir belum juga surut.
Menurut warga, air meluap dari Kali Sunter dan merendam rumah mereka sejak Sabtu sore.
Warga Cipinang Melayu yang ingin beraktivitas terpaksa harus menerobos tingginya banjir yang merendam pemukiman mereka.
Hujan deras sejak Sabtu sore juga membuat tanggul aliran Kali Pulo Jati Padang Pasar Minggu, Jakarta Selatan kembali jebol.
Jebolnya tanggul sepanjang 6 meter ini juga menyebabkan puluhan rumah warga di RT 6 RW 3 Jati Padang terendam air setinggi 50 cm.
Puluhan petugas PPSU dan Sudin Tata Air diterjunkan ke lokasi.
Guna mengevakuasi puluhan warga untuk mengungsi.
Ini adalah kali kelima tanggul di aliran Kali Pulo Jati Padang jebol.
Tanggul ini terus tergerus dikarenakan tembok pembatas yang lama sudah tidak mampu menahan aliran kali.

Sementara di Bekasi.
Jawa Barat, ratusan rumah warga di pintu 2 perumahan Pondok Hijau Permai, Rawalumbu, Bekasi Timur,
Pada Sabtu petang terendam banjir dengan ketinggian mencapai 70.
dengan ketinggian mencapai tujuh puluh cm
Selain akibat derasnya hujan, banjir juga terjadi akibat meluapnya Kali Cakung yang melintasi perumahan tersebut.
Banjir masih menggenangi kawasan itu lantaran kondisi perumahan juga lebih rendah dibanding saluran air.